Jumatan yang baik, walaupun berbeda tempat, berdoa yang baik, insya Allah aman-aman aman aja kan. Kita mengharapkan semuanya tenang, ayo kita jalani satu kehidupan yang damai, ya, yang elegan, yang bermartabat. Insya Allah kita akan melakukan maksimal mungkin. Dan para elemen pengunjuk rasa sudah berkomitmen bahwa mereka akan berdemo dengan damai, dengan aman untuk sama-sama. Kita negara banyak suku, banyak agama, banyak ras. Semua masalah, kalau ada masalah, marilah kita selesaikan dengan sejuk, dengan damai. Ya, di ruangan boleh kita saling menegur, tapi itu yang harapan saya sebagai anak bangsa. Saya yakinlah masyarakat kita sudah sangat dewasa dan sudah sadar betul bahwa Indonesia ini kan negara Pancasila. Kita sebagai warga bangsa, demo boleh-boleh gitu ya, tetapi tetaplah dalam koridor ketertiban. Marilah kita dinginkan suasana ini. Jangan terpengaruh dengan berbagai macam yang saya dengar nih, sosmed yang simpang siur seperti itu ya. Tetap tenang, ini ibu kota negara ya. Kita memahami negara Indonesia adalah negara yang demokratis, maka harus ada ruang bagi masyarakat siapa pun itu dalam konteks apa pun untuk menyuarakan aspirasi dan permasalahan yang dihadapinya. Oleh karena itu tentu bijak bagi pemerintah.